Peribahasa di mana ada kemauan di situ ada jalan tampaknya mampu menggambarkan sosok seorang Hastu Wijayasari.
Hastu adalah seorang penyandang tunarungu yang berkat kecintaannya pada dunia teknologi.
Mampu mengembangkan sebuah aplikasi bagi penyandang disabilitas.
Berikut ini laporan selengkapnya.
Nama aku Hastu, Hastu.
Jadi pertama aku mengenal coding ketika aku masuk kuliah. Karena aku memilih jurusan teknik informatika.
Jadi coding itu membuat saya senang karena saya bisa mencoba melakukan hal yang baru.
Dan bisa menambah ilmu pengetahuan yang baru, bisa mencari pengalaman yang baru juga.
Si Hasni itu sebenarnya bisa baca mulut kita. Tapi ketika itu benar-benar sulit untuk diucapkan dalam kata-kata.
Si Hastu kurang mengerti, kita pakai Word ngobrolnya.
Jadi aku ketikin apa yang mau aku omong. Jadi lebih ke kerjain ini terus aku tunjuk.
Jadi UIN Sunan Kalijaga itu sebenarnya kampus yang sudah ramah difabel.
Sudah memberikan akses untuk teman-teman difabel.
Seperti kursi roda, jalan untuk kursi roda atau ramp, dan lain-lain.
Nah, tapi belum ada aplikasinya.
Nah, aku mencoba menawarkan solusi untuk teman-teman difabel.
Jadi sebenarnya itu masih mock up.
Itu fitur audio untuk netra.
Setelah kita diskusi terus.
Mock up yang kira-kira bisa mengcover kebutuhan mereka.
Tapi mock up itu kan nggak sekali jadi langsung bisa dipakai.
Jadi ada proses revisi berulang kali.
Jadi Hastu bikin, kita review, oh Hastu kayaknya ini nggak perlu, kayaknya kita perlu ngangkat ini, fitur ini, misalnya kayak gitu.
Kalau untuk difabelnya sendiri, kita punya dua fitur.
Fitur untuk tunanetra dan fitur untuk tunarungu.
Untuk tunanetra sendiri, kita bantu mereka buat mengetahui konten dari buku melalui audio.
Jadi mereka bisa request minta bacain buku apa.
Terus requestan tersebut masuk ke aplikasi volunteer dan volunteer menjawab request tersebut dengan membacakan bukunya.
Jadi audio buku itu langsung bisa didengarkan oleh difabel.
Nah, saat ini yang masih kita develop adalah khusus tunanetra.
Namun setelah rilis, kita akan mencoba ngerjain fitur untuk tunarungu.
Harapanku teman-teman difabel di Indonesia bisa mendapatkan kenyamanan akses.